Banyak dari kita yang jadi budak cinta. Tapi apa kabar dengan yang lainnya?
Bulan Februari identik dengan hari kasih sayang yang biasanya dirayakan bersama pasangan atau orang terkasih.
Tapi hari kasih sayang juga bisa dikaitkan dengan self love atau mencintai diri sendiri yang pada dasarnya lebih penting.
Jadi, untuk yang masih sendiri atau yang belum move on, jangan sedih.
Karena masih banyak kok aktivitas yang bikin kita happy.
Salah satunya adalah dengan melukis.
Selain menghasilkan karya artistik, ternyata melukis bisa mengubah mood atau suasana hati menjadi lebih tenang.
Hal inilah yang bisa menjadi senjata Anda untuk merayakan hari kasih sayang dan sebagai bentuk mencintai diri sendiri.
Dalam Hari Kasih Sayang kali ini, saya mendapatkan kesempatan untuk merayakannya dengan melukis.
Kanvas, cat, celemek, dan kuas adalah alat yang saya siapkan untuk menciptakan karya.
Kita gambar pemandangan yang di tengahnya ada gambar hati.
Kita akan melukis hati ini menjadi lebih ceria dan hidup.
Tak hanya alat saja, imajinasi sangat diperlukan dalam melukis.
dan dengan imajinasi kita bisa melukis dengan lebih baik
Imajinasi, saya memilih untuk memberikan sentuhan pemandangan gunung sebagai latar belakang untuk menghias gambar hati yang telah disediakan.
Melukis tidak harus sendirian loh, karena lebih menyenangkan lagi jika dilakukan bersama teman-teman.
Dalam kesempatan ini saya melukis bersama kawan saya yang berbagi cerita mengenai kegiatan melukisnya.
Waktu itu aku lagi, aduh.

Aku abis itu suka banget sama grup BTS.
Ada satu member aku suka banget namanya Jungkook.
Waktu itu aku terus kayak suka banget sama satu foto dia.
Terus ya udah aku beli cat air, terus aku beli kuas segala macem buat membantu.
Ini aktivitas simpel gini kan bisa membantu juga kan, biar lupa sama semuanya, terus ya udah aku ikut.
Ikutin aja. Dan.
Itu ngebantu banget ya emang buat kamu?
Oke, itu ternyata emang ngelukis itu bisa membantu untuk bikin suasana hati itu menjadi lebih gembira. Bener nggak?
Langsung aja kita ngelukis kali ya.
Melukis bisa menjadi satu alternatif, namun masih banyak kegiatan lainnya yang bisa Anda pilih di hari kasih sayang untuk menenangkan suasana hati.
Mendengarkan musik, menonton film, dan juga mengunjungi kafe favorit bisa diandalkan untuk kegiatan mencintai diri sendiri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Kopi apa yang rasanya